Nanti kayak seperti Abah belum sekali ini udah tua begini, Pak, ya.
Jangan diturutin.
Abah, ai dasar beh dituna sopan santun.
Agus kudu soleh.
Senang rasanya melihat Abah Kunu dan Maukat bahagia.
Melihat cucunya bisa kembali bersekolah.
Saya masih ada satu lagi.
Kejutan kami belum selesai.
Satu lagi ya.
Ini buat Abah sama emak ya.
Buat Abah sama emak.
Kiki.
Ada yang si AA semuanya. Terima kasih sebanyak-banyaknya. Peluk.
Dulu boleh.
Tak banyak yang kami berikan, dan tentu sangat jauh dibanding kebutuhan hidup mereka menghabiskan sisa usia.
Meski langkahnya terseok-seok, Abah Kuno tak pernah berhenti.
Langkahnya mantap menuju ke depan.
Ia menyimpan mimpi agar tak perlu lagi menahan lara di hari tua.